Makhluk penghisap darah itu.
Pasti akan buat onar lagi.
Makhluk itu akan kembali lagi ke rumah ini.
cerita apa ada
Aku
Bopo. Bopo. Bopo. Bopo.
Pelan-pelan.
Cerita kepadaku, ada apa, Bopo? Bopo berhasil menemukan Larasati.
Waktu Bopo ingin membunuhnya.
Buku tidak berhasil.
Membunuh gadis lemah seperti Larasati saja tidak bisa.
Memang tidak ada apa-apanya, Bestari.
Apalagi untuk Bopo.
Tapi sepertinya ada kekuatan lain.
Bopo sudah berusaha 3 kali untuk membunuhnya.
Itu juga gagal.
Gadis itu dilindungi oleh siluman kera.
Siluman kera penguasa hutan merah.
Lalu di mana gadis itu sekarang?
Saat Bopo sedang bertarung dengan siluman kera.
Gagal semua rencanaku.
Sebelum Surotani kembali ke rumah ini.
Aku mau Larasati sudah binasa.
Mereka berdua memang sudah dilindungi kekuatan tertentu.
Sehingga tidak mudah untuk membinasakannya.
Suara apa itu?
Makhluk apa itu?
berada apa itu
Kamu saya.
Aduh, aku sakit banget.
Bopo, dadaku sakit, Bopo, tolong.
Aku yakin seranganku tadi mengenainya.
Tapi kenapa tidak ada apa-apa di sini?
Ini bukan darah manusia.
Makhluk apa itu?
Bapak, punggungku sakit, Bapak.
Aku tidak merasakan keanehan di dalam tubuh Bestari.
Kenapa putriku mengerang kesakitan seperti ini?
Aku
Betul, Kiai. Namanya Sembara.
Dialah calon suami dari.
Saya tadi menyuruh Farida untuk membawa.
Dengan Nindu Aji. Coba kalau saya tadi menurut apa kata Bapak.
Farida tidak keluar rumah sama sekali.
Dia tidak bertemu dengan Windu Aji.
Nyai, Farida sedang sembunyi.
Bersembunyi? Maksud Kiai?
Farida sedang dicari oleh orang jahat.
Karena itu, seluruh padepokan ini.
Saya lindungi dengan ilmu Nur Alim.
Kalau Farida keluar dari padepokan ini.
Maka dia akan bisa dilihat keberadaannya oleh para penjahat itu.
Saya tahu penjahat yang mengincar Farida.
Namanya Mak Lampir, Kiai.
Aji tahu dari mana?
Sembara yang mengatakannya kepadaku.
Katanya, Farida adalah salah satu anak keturunan dari Kiai Ageng Prayogo.
Yang akan segera dilenyapkan oleh Mak Lampir, Kiai.
mak lampir kiai
mak lampir kiai
Lalu, di mana Kiai bertemu dengan Farida?
Wak Bayau yang bawa kemari.
Dia sahabatku dari bangsa siluman.
Ayo disambi, Nak, hidangannya. Silahkan.
Terima kasih, Di.